Kecelakaan kereta api dan kendaraan lain di jalur perlintasan kereta sebidang berulang kali terjadi.
Faktor kelalaian manusia kerap menjadi penyebab terjadinya kecelakaan.
Yang menyebabkan kerugian materi hingga menelan korban jiwa.
Kecelakaan yang melibatkan kereta api Senja Utama Solo dan bus Transjakarta.
Serta satu mobil pribadi di jalur perlintasan Kampung Bandan, Jakarta Utara terjadi Kamis 19 Mei.
Meski tidak memakan korban jiwa,
Insiden ini menambah catatan buruk tentang perlintasan sebidang yang rawan kecelakaan.
Sirene, alarm, kemudian juga proses penutupan pintu, Transjakarta masuk.
Nah, sementara dari arah Pasar Senen ada KA X Senja Utama Solo yang akan menuju ke Tanah Abang.
Ya, akhirnya kecelakaan tidak bisa dihindarin.
Perlintasan sebidang yang merupakan titik pertemuan rel dan jalan raya itu.
Idealnya memang dibuat tidak sebidang.
Underpass dan jalan layang di atas pelintasan sudah dibangun oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun tidak di semua titik bisa dibangun jalan layang karena lalu lintas yang padat.
Flyover terus kami bangun kok.
Tahun ini kami bangun 9.
Misalnya ada berapa posisi ya, ada yang untuk ramai.
Ada juga kami bikin lintasan karena bawahnya silangnya rame.
Karena ini rame, ini bangunnya nggak mungkin, ya udah kita bangun yang sepi.
Supaya ini nggak ada lagi di stop lampu merahnya.
Masalah muncul saat perlintasan sebidang di Jakarta kian banyak.
Ada lebih dari 200 perlintasan sebidang di Jabodetabek.
Sebagian resmi dan sebagian merupakan perlintasan liar.
Ya, meski Pemprov DKI Jakarta berusaha mengurangi perlintasan sebidang,
Terutama perlintasan liar seperti ini dengan cara menutup perlintasan sebidang liar.
Ataupun dengan cara membangun flyover atau underpass.
Tapi ini juga tentu akan efektif jika masyarakat mau memahami.
Bagaimana regulasi tentang perlintasan sebidang itu sendiri.
Dan mengerti bahwa ini adalah titik yang rawan kecelakaan.
Tentu ini menjadi tanggung jawab ataupun prioritas dari masyarakat.
Sebagai pengguna transportasi itu sendiri.
Yesi Pasha, Jakarta.